Kamu ngapain sih di sini? Amira, aku nggak tenang. Tadi aku udah nyari-nyari mama lagi. Tapi nggak.
Dapat juga.
Mira, udahlah, ayo dong. Aku bos kamu loh. Iya. Oke, bos. Eh, nggak pakai manyun.
Berapa ya? Jelek tau. Puas? Udah sana. Alasannya cocok banget loh, Bu. Alasannya sih kenapa dia nggak mau ngasih tahu soal laki-laki itu.
Karena dia nggak mau ketahuan bohong.
Karena dia harus ngumpetin semua.
Ini dari kita.
Karena laki-laki yang mirip ayah itu memang ayah.
Bukan papanya Rizky, Bu.
Ayah masih hidup.
Tapi buatku, Mas Iksan itu sudah mati.
Sejak aku tahu di hati Mas.
Iksan itu sampai sekarang cuma Aini.
Bu, Ayah masih hidup, Bu.
Amira yakin kalau itu ayah, Bu.
Diam kamu, Amira, diam.
Jangan pernah sebut-sebut kalau orang itu ayah kamu.
Kamu tuh gak bisa nerima kenyataan ya?
Kalau ayah kamu tuh sudah mati.
Kok ibu marah sih?
Amira pikir ibu malah senang karena.
Karena memang ada harapan kalau ayah masih hidup.
Jangan sebut-sebut soal itu lagi, Amira.
Kamu itu sudah mati.
Buang semua omong kosong itu.
Kamu mau ya? Hah? Ibu sakit hati terus, ibu sakit terus, ibu mati.
Kamu tuh susah sekali ya dibilangin, Amira.
Kenapa sih kamu masih mengungkit-ungkit masalah itu?
Kamu tuh harus percaya sama ibu.
Dengerin ya, Amira.
Orang yang mirip ayah kamu itu bukan ayah.
Dia itu orang lain.
Ngerti nggak sih?
Mira ngerti, Bu.
Maafin Amira ya, Bu, jangan marah-marah lagi sama Mira.
Jangan pernah kamu sebut-sebut lagi orang itu di sini.
Jangan pura-pura nangis.
Membuang-buang air mata buaya.
Kamu tuh memang anak nggak tahu terima kasih.
Gak tahu balas budi sama orang tua yang udah memelihara kamu dari kecil.
Seharusnya kamu tuh emang jadi
Kamu berasa aneh gak sih, Man?
Dengar soal cerita tentang mamanya Rizky tadi.
Ya Non, masa Rizky nggak tahu sih mamanya dibawa sama siapa dan ke mana?
Bagaimana kebakaran tadi? Rizky gimana?
Loh, emangnya rumahnya Rizky kenapa?
Mah, aku ceritanya nanti aja ya. Males nih ada orang yang mau tahu kayak gini.
Kalian juga baru dari rumahnya Rizky ya?
Memangnya ada apa sih?
Rumahnya Rizky kebakaran, Ma.
Dan yang lebih kasihan lagi, Tante Leni terjebak, Ma.
Terus gimana keadaannya?
Nggak tahu, Ma. Rizky pun juga nggak tahu.
Waktu Tante Leni berhasil dikeluarin dari situ, Amira dan Rizky langsung susulin ke situ.
Tapi sayangnya mereka kehilangan jejak mobil itu, Ma.
Jadi Rizky belum tahu gimana keadaan mamanya.
Enggak, Ma. Tapi Zaira nggak tahu sih kalau sekarang. Nasib orang
Ketemu sama Bu Leni. Mama tahu.
Tahu dari papa waktu mama telepon tadi.
Cerita sekilas. Harusnya sih.
Ketemunya sebelum kebakaran ya.

Ya tadi sih emang sebelum kebakaran itu terjadi, tapi aku tadi nggak ngeliat Bu Leni.
Apa mungkin aku setelah aku pergi baru dia datang kali ya?
Kok Papa tadi nggak cerita ya sama Zahira, Ma?
Padahal tadi Zahira pamitan loh sama Papa waktu Zahira mau ke rumahnya Rizky.
Ya papa sih sempat melarang Zahira, tapi Zahira tetap maksa, Ma.
Non, mungkin Tuan juga, mungkin Tuan lupa kali.
Terus juga Non tadi kan buru-buru.
Iya sih, kamu benar juga, Man.
Kok waktunya bisa pas banget ya?
Setelah ketemu sama Papa, tahu-tahu rumahnya Bu Leni kebakaran.
Apaan sih, ngangkatnya galak banget.
Oh, ini udah malam, Rizky. Kamu ngapain sih telepon malam-malam?
Orang lagi tidur juga.
Amira, aku butuh pertolongan kamu. Kita harus ketemu.
Tapi gimana caranya? Ini udah malam banget.
Angkutan umum juga pasti nggak ada kan?
Kamu tuh nggak tahu ya?
Anak cewek tuh bahaya keluar malam-malam.
Amira, kamu ngomong apaan sih?
Kok nggak jelas gini?
Sinyalnya jelek kali.
Kamu buka jendela kamu, biar dapat sinyal.
Kamu ngerepotin banget, tau nggak?
Ini kalau
kamu mau ngapain sih di sini

Kali ya.
kamu teman dengan aku ya
Sih di sini?

Temenin aku yuk.
kamu mau ngapain sih di sini

Dong, aku bos.
kamu teman dengan aku ya
Lo.
Eh, nggak pakai manyun berapa ya? Jelek tau.
Aku nggak pernah sekacau ini, Amira. Aku bingung mau ngapain.
Aku mau nyari mama ke mana aku juga nggak tahu.
Wajar banget tuh kalau kamu ngerasa kayak gitu, Ki.
Tapi kan kamu juga gak bisa maksain diri kamu dong.
Kamu tuh perlu istirahat.
Nanti kalau kamu sakit, kamu juga kan yang repot.
Lagian seharusnya tuh kamu tenang dulu.
Aku yakin kok mama kamu pasti sekarang udah ditolong sama orang lain.
Apa udahlah nggak usah protes ah. Tadi kata suruh istirahat.
Ya udah gini caranya.
Yaudah, tapi jangan lama-lama ya.
Loh, kok udah pagi?
Ketiduran ya?
Mukanya Amira polos banget ya kalau lagi tidur gini.
Nggak kelihatan kalau sebenarnya dia galak.
Tuh kan bener Amira.
Kalau aku di pangkuan kamu, aku bisa tidur nyenyak.
Emang cuma kamu yang bisa buat aku.
Kok pagi-pagi udah nampar orang sakit tau?
Ya, kamu tiba-tiba deket banget.
Palanya orang mau nyium, ya wajar dong aku tampar.
Sombong banget ya dia nggak mau gue cium.
Siapa juga mau nyium?
Lagian GR banget.
Pikir dong, masa iya aku nyium kamu?
Yaudah sana Amira, kamu pulang.
Mandi, ganti baju, cepetan ke rumahku ya.
Ini seragam baru kamu.
Seragam buat kerja.
Bagus banget bajunya, Ki.
Kamu beliin baju ini khusus buat aku.
Iya, tapi jangan mikirin macem-macem.
Itu aku beliin ya buat.
Seragam kamu aja.
Orang ini baju biasa.
Ya emang kelihatannya emang baju biasa, tapi kan ya.
Emang seragam kamu aja.
Soalnya kan aku kan malu.
Supir aku tuh jelek gitu loh.
Jangan dipakai lagi ya seragam yang kemarin.
Karena kamu akan lebih cantik, Amira, kalau kamu nggak pakai seragam yang biasa.
Ya, saya atas nama Prabu Wijaya mau buat reserve untuk breakfast pagi ini.
Untuk dua orang.
Baik, terima kasih.
Tidak tahu kenapa, saya kok ingin sekali mengajak Amira sarapan.
Mudah-mudahan saja dia mau.
Pingsan lagi. Bapak kenapa peduli banget sama saya udah sarapan atau belum? Oh, saya bukannya peduli. Saya
Cuma ingat kalau saya pernah bilang.
Kamu kalau saya tidak bisa makan sendirian.
Sampai jumpa.